Ikan yang diparet udah biasa.
Ini yang luar biasa cabai.
Akibat cabai tak laku dibuang di paret.
Nah, ratusan kilo.
Video ini direkam Naslim, petugas pasar Locih di Tuntungan Medan akhir April lalu.
Video yang diunggah ke akun Facebooknya ini kemudian menyebar ke sejumlah lini masa.
Petugas Pasar Laucih yang biasa membersihkan selokan ini menghitung ada sekitar 6 karung atau hampir setengah ton cabai rawit yang dibuang pedagang pada hari itu.
Alasannya karena harga, Bang. Harga itu sangat murah.
Kita laksanakan pembersihan.
Bukan hanya sekali, aksi buang cabai seperti ini menurut pengelola Pasar Locih terjadi hampir setiap hari sejak harga cabai anjlok.
Senin 8 Mei, harga jual cabai rawit di pasar ini berkisar Rp11.000 per kilogram.
Naik Rp1.000 dari hari sebelumnya.
Harga cabai merah tak jauh berbeda.
Pedagang rata-rata menjual di harga Rp10.000 per kilogram.
Seorang pedagang mengatakan selepas Lebaran harga cabai terus merosot hingga ke titik terendah pada awal pekan ini.
Kadang untung, kadang rugi.
Udah keseringan rugi lah.
Karena terlampau murah.
Hal yang sama juga terjadi pada komoditas lain, yaitu bawang.
Harganya tak kunjung bergerak dari kisaran Rp15.000 per kilogram.
Pedagang merasa ada yang aneh karena bawangnya tetap tak laku meski harganya sudah sangat murah.
Stok bawang merah yang dibeli Warni dari Bukit Tinggi masih menumpuk hampir 1 ton di lapaknya.
Padahal biasanya stok itu habis dalam hitungan 1 atau 2 hari.
Direktur Perusahaan Daerah Pasar Kota Medan mengatakan kondisi ini terjadi di 54 pasar yang tersebar di kota itu.
Harga cabai merah dan cabai rawit sempat melesat hingga di atas Rp50.000 per kilogram pada akhir 2022 dan kembali normal di kisaran Rp25.000 sampai Rp30.000 pada awal tahun.
Harga sempat naik menjadi Rp35.000 mendekati Idul Fitri, namun terus merosot hingga ke angka Rp10.000 per kilogram.